Jumat Agung ini kami ada 4 kali ibadah, 3 berbahasa Indonesia dari jam 6 pagi, jam 9, dan jam 6 sore.
Sedangkan jam 4 sore itu ibadah English service atau berbahasa Inggris.
Untuk pagi ini jam 9 itu ada 600 lebih.
Jadi kami tinggal menunggu sore nanti bahasa Inggris dan bahasa Indonesia jam 6.
Bapak, ini kan kalau dilihat di jadwal ada yang hybrid juga ya Pak ya?
Ya, untuk jam 9 ini hybrid.
Kalau jam 6 sore, jam 6 pagi, dan jam 4 sore, biasa aja ibadah onsite. Saya Agin Fredi.